Gemoy, gemoy, maafin Encus ya kalau Encus punya salah sama Gemoy. Aku juga minta maaf.
Cus. Iya, sama-sama ya. Anak pinter. Tas dulu kita. Ayo.
Maafin saya Bu ya kalau saya ada salah-salah Bu.
Pak Bos. Saya minta maaf ya Pak Bos ya. Saya suka bikin Pak Bos kesel juga, suka bikin Pak Bos marah.
Maafin gue ya. Sehat-sehat ya, Din ya.
Gemoy, gemoy, maafin Encus ya kalau Encus punya salah sama Gemoy.
Anak pinter.
Tos dulu kita.
Kiki minta maaf sebesar-besarnya ke ibu kalau Kiki pernah nyakitin perasaan ibu.
Kak Kiki, saya juga minta maaf ya kalau saya pernah marah sama kamu.
Terima kasih udah setia bekerja di sini.
Stok maaf saya habis tahun depan ya.
Kiki minta maaf ya kalau Kiki pernah nyakitin perasaan Mas Al. Ya.
Saya juga minta maaf sama kamu ya, Ki. Betah-betah di sini.
Maafin Kiki ya kalau Kiki pernah nyakitin perasaan Mbak Andin.
Iya Ki, aku juga minta maaf ya kalau aku ada salah.
Sehat-sehat ya, Mbak Andin. Kiki bakal nemenin Mbak Andin terus.
Putri ceritanya Miss Kiki.
Reina sayang, Miss Kiki minta maaf ya kalau pernah nyakitin hatinya Reina.
Aku juga minta maaf ya, Miss Kiki, kalau aku punya salah.
Aku benar-benar minta maaf, Pak, kalau selama ini aku banyak salah sama Papa.
Papa juga minta maaf ya, karena Papa pernah marah-marah sama kamu ya.
Aku benar-benar minta maaf kalau selama ini aku banyak salah sama mama.
Mama juga minta maaf ya sama kamu, Mama banyak salah.
Kalau aku ada salah, aku minta maaf ya, Pak.
Papa udah maafin kamu.
Papa juga minta maaf.
Maafin ya kalau aku banyak salah.
Aku udah banyak salah sama mama.
Aku bisa jadi pribadi yang lebih baik lagi buat mama.
Kalau selama ini mama itu suka cerewet sama kamu.
Tapi kamu juga harus ingat.
Kamu jangan terlalu keras kerjanya.
Kasih waktu buat mama.
Kasih mama cucu.

Gaya bebas, gaya bebas. Ayo dong, gaya bebas.
Oke, berdiri.
Pak Bos, itunya.
Oh iya, senyum ya.
Oke, siap. Tunggu, tunggu, timer, timer.
Yuk, yuk, yuk. Udah bebas.
Mbak Mirna. Aduh.
Ma, aku, Andin sama Rena ke rumah Papa Surya dulu ya, silaturahmi.
Salam ya, Din, buat mama sama papa kamu ya.
Jalan. Oh, lupa. Sarah, jangan lupa kasih ini untuk Ibu Sarah.
Ya, siap Bu Bos.
ya siap lho bos
Oma, aku ikut sama papa mama dulu ya.
Salim dulu sama oma.
Salam buat Oma Sarah.

Jaga.
Permisi ya, Ma. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.

Indira jadi datang nggak ya ke sini?
Kayaknya ada yang kurang deh.
Cukup kok, Ma, kayaknya.